Sudah kembali melihat tradisi unik di sana, kali ini kita akan mengajak Anda ke Semarang yang belum lengkap rasanya kalau kita berkunjung ke Semarang ini tanpa mendatangi Kelenteng Sampokong.
Klenteng ini memiliki nilai sejarah kuat baik untuk umat Islam maupun para keturunan Tionghoa yang ada di Indonesia.
Nah, bangunan ini memiliki keterkaitan kuat dengan sosok muslim terkenal dari Tionghoa, Laksamana Cheng Ho.
Inilah deretan bangunan kelenteng di area Sampokong.
Kelenteng ini dibuat oleh seorang laksamana asal Tionghoa bernama Cheng Ho.
Menurut cerita yang dipercaya warga setempat, pengelana dunia itu sempat singgah di Semarang dan memerintahkan prajuritnya untuk membangun sebuah tempat yang bisa digunakan untuk ibadah.
Konon, Cheng Ho harus meninggalkan tempat ini karena harus melanjutkan pelayarannya.
Setelah itu, lokasi ini dijadikan pemukiman bagi prajurit Cheng Ho yang menikah dengan warga setempat.
Dari sisi bangunan, Kelenteng Sampokong ini unik.
Terdapat sisi religius yang biasanya menggunakan warna merah.
Tetapi terdapat satu bagian Sampokong yang menggunakan corak hijau yang identik dengan agama Islam.
Untuk menghormati Laksamana Cheng Ho yang merupakan seorang Muslim.
Secara harafiah, Sampokong berarti orang-orang yang diagungkan.
Yang tertuju pada sosok Laksamana Cheng Ho.
Sebagai wujud penghormatan, masyarakat setempat membangun patung Laksamana Cheng Ho.
Patung yang terbuat dari perunggu asli Cina dengan tinggi 12 meter ini.
Di salah satu sudut halaman kelenteng.
Patung yang diklaim tertinggi di Asia Tenggara ini.
Merupakan spot yang paling banyak dikunjungi oleh para wisatawan.
Dengan mengunjungi kelenteng ini,
Wisatawan bukan saja dapat melihat aktivitas ibadah para penganut Konghucu setempat.
Wisatawan juga bisa mendapatkan pengetahuan lebih banyak tentang Laksamana Cheng Ho.
Sekalian liburan karena ini kan weekend.
Terus juga kita di sini kebetulan saya juga dari Cirebon.
jadi ini nggak ada hubungannya dengan laksamana cheng ho
jadi kita juga mau
jadi kita juga mau
tahu lebih banyak tentang laksamana cheng ho
tentang penyebaran islam di daerah jawa

Lebih banyak tentang.
Semana Seko tentang penyebaran Islam di daerah Jawa. Apa yang dieksplor dari Sampokong ini? Ya, lebih ke sejarahnya sih, Mas, ya, karena kan ya ini juga memang Chinese.
Cuman kan ada unsur-unsur Islamnya itu yang kita perlu tahu gitu loh.
Untuk dapat menikmati spot menarik di kelenteng ini,
Pengunjung lokal dikenakan biaya Rp5.000 untuk hari biasa.
Dan Rp8.000 saat hari libur.
Bagi turis internasional,
Pihak kelenteng mematok harga sebesar Rp25.000 untuk hari biasa.
Dan Rp28.000 untuk hari libur.
Jika akhir pekan dan hari libur nasional.
Pihak pengelola kelenteng juga memberikan pertunjukan barongsai secara gratis.
Eko Ardi, Semarang.